Pertamina berhasil menyiasati situasi dinamis lingkungan industri.
Akibat penurunan harga minyak mentah dunia.
Pasalnya Pertamina mampu meraup laba 37,6 triliun rupiah pada tahun berjalan 2016.
PT Pertamina Persero berhasil meraup laba bersih 2,83 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 37,6 triliun rupiah per September 2020.
Karena capaian laba tersebut, Kementerian BUMN memberikan penghargaan.
Kepada dua direksi Pertamina dalam penghargaan 16 tokoh BUMN.
Wakil Direktur Utama Pertamina Ahmad Bambang meraih penghargaan Anugerah Tokoh.
Untuk bidang marketing dan branding, dan Direktur Keuangan Pertamina Arief Budiman.
Meraih penghargaan untuk bidang keuangan.
Penghargaan ini menjadi pengakuan negara atas dedikasi tinggi pada pekerja Pertamina.
Untuk memberikan yang terbaik bagi perusahaan.
Dan juga negara.